Anda akan mengambil pilihan ini.
Ya, saya harap Anda mau memikirkan ini dengan baik ya.
Kecuali Anda memang senang hidup selamanya dalam penjara.
Pikirkan tawaran saya dengan baik.
Terima kasih ya, Pak.
Bapak sudah yakin?
Bahwa saudara Iqbal lah otak dari semua penculikan ini.
Sangat yakin, Pak.
Saya sempat bertemu dengan Iqbal di tempat dia menyekap istri saya.
Selain dari saudara Iqbal.
Dari komplotan semalam.
Ada yang sudah Bapak temui?
Sepertinya Iqbal ini.
menyuruh sesuatu yang
Seseorang untuk melakukan aksinya, Pak.
Jadi orang suruhan Iqbal ini.
Sempat mendatangi kampus istri saya.
Dan menanyakan jadwal mengajar istri saya di sana.
Penculikan ini tersusun sangat rapi, Pak.
Apa yang Anda maksud itu, saudara?
Henry.
Iya. Saudara
Andri adalah sepupu dari Iqbal.
Dan dia juga sudah mengakui bahwa dialah yang telah menghubungi Bapak Al.
Dan dia juga yang telah meminta tebusan sebanyak 5 miliar.
Boleh saya bicara dengan Henry, Pak?
Bapak bisa ke ruangan kunjungan.
terima kasih pak
terima kasih pak
Mau.
terima kasih pak
terima kasih pak
Iqbal di mana?
Henry, Anda menyembunyikan keberadaan Iqbal itu percuma.
Dia nggak akan bisa membebaskan Anda dari sini.
Anda sadar nggak sih?
Anda itu hanya menjadi tumbal buat Iqbal.
Saya jelaskan supaya Anda mengerti.
Kalau misalkan Anda mau kooperatif.
Anda bersedia membantu penyelidikan.
Membantu pihak kepolisian.
Untuk menangkap Iqbal.
Anda pasti akan mendapatkan keringanan hukuman.
Seharusnya sampai sini Anda paham maksud saya kan?
Kalau memang Anda pintar.
Anda akan mengambil pilihan ini.
Ya, saya harap Anda mau memikirkan ini dengan baik ya.
Kecuali Anda memang senang hidup selamanya dalam penjara.
Pikirkan tawaran saya dengan baik.
Saya tahu kamu di dalam.
Maaf, Bapak cari siapa?
Saya cari Ricky.
Dia ada di dalam?
Kemarin sih sempat di sini, Pak.
Tapi sekarang sudah pergi, Pak.
Dia di sini sendiri atau ada orang lain?
Waktu ambil kunci, Pak Riki sendiri sih, Pak.
Tapi kayaknya ada temennya deh, Pak.
Soalnya saya menemukan dua piring dan dua gelas, dua sendok yang saya bersihkan, Pak.
Mas, ini pesanannya nasi goreng ayam 2, jus jeruknya 2 ya.
Makasih ya.
Waktu ketemu Ricky di restoran, Ricky juga beli dua porsi makanan.
Berarti benar, Ricky nggak sendiri.
Maaf Pak, kalau begitu saya pamit pulang, kerjaan saya sudah beres, Pak.
Misi, Pak.
Padahal aku berharap Elsa ada di sini.
Ya Allah, jangan-jangan.
Boleh saya lihat borgolnya?
Randy, kamu tidak tahu seberapa bencinya saya dengan hartawan Alfahri.
Jangan kamu.
Aku gak akan tinggal diem, Kak.
Aku janji akan balas ini semua.
Aku akan balas.
Sudah menyebabkan ini semua, Kak.
Demamku belum turun juga.
Padahal aku udah minum obat penurun panas.
Rasanya aku udah gak kuat lagi ya Allah.
Tapi aku udah gak punya uang buat ke dokter ya Allah.
Aku harus sembuh.
Dan aku.
Aku membalaskan dendam Kak Sofia.
Saya meminta Jesse untuk bekerja di perusahaan Hartawan Alfahri.
Karena saya sudah merencanakan pembalasan dendam ini selama 20 tahun lebih.
Jessy, kamu lihat nggak kantor itu?
Kenapa Opa sama kantor itu?
Kamu kan sekarang udah lulus.
Bantuin papa lamar kerja di perusahaan itu ya.
Tapi kenapa Jess harus kerja di sana, Pak?
tunggu dulu sampai des